Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi memberikan teguran keras kepada maskapai Batik Air.
Terkait adanya pilot dan co-pilot yang tertidur selama 28 menit ketika pesawat sedang terbang.
Selain teguran, Menhub akan menginvestigasi kejadian ini.
Kementerian Perhubungan juga akan memberikan sanksi kepada pilot dan kopilot yang tertidur.
Sesuai dengan ketentuan yang berlaku.
Kementerian Perhubungan akan menginvestigasi masalah ini agar tidak lagi terulang di kemudian hari.